Dan guna memeriahkan nonton bareng final Piala Dunia, Transcorp Minggu sore menggelar parade bola raksasa di kawasan BSD Tangerang Selatan.
Bola seberat 25 kg ini digiring dari kawasan The Breeze menuju lapangan Sunburst, lokasi di mana masyarakat pecinta sepak bola bisa merasakan suasana berbeda nonton bareng di layar terbesar di Indonesia.
Inilah bola raksasa berdiameter 180 cm yang digiring puluhan orang melintasi kawasan BSD.
Bola yang terbuat dari kulit dan karet ini diiringi oleh 10 motor besar dan 12 mobil antik.
Sebelum digiring di kawasan BSD, bola raksasa ini terlebih dahulu diangkut dari kawasan Transmedia di Tendean, Jakarta Selatan.
Bola ini kemudian digiring dari kawasan The Breeze menuju lapangan Sunburst, tempat di mana diselenggarakannya acara nobar final Piala Dunia 2018.
Dari layar terbesar di Indonesia berukuran 300 meter persegi.
Acara ini juga turut dimeriahkan dengan konser band papan atas mulai pukul 18.15 waktu Indonesia Barat.
Dan sudah ada korespondensi CNN Indonesia, ada Arya Dita Utama di kawasan ataupun di lapangan Sunburst BSD Tangerang Selatan.
Dito, seperti apa kemeriahan di sana?
Dito, wah, tampaknya Dito belum muncul nih, belum terlihat.
Mohon maaf tadi saya agak terhanyut dengan suasana kemeriahan yang ada di lapangan Sunburst BSD Tangerang Selatan ini.
Dan memang seperti Anda bisa lihat, suasana di sini sangat meriah.
Bahkan sejak pukul 5 sore, saya mencatat ada sekitar sudah ada puluhan ribu orang yang datang ke sini untuk menyaksikan.
piala dunia dua ribu delapan belas
Selain juga mereka menyediakan berbagai macam atraksi mainan untuk hiburan untuk anak-anak.
Selain itu juga nanti ada berbagai macam games, pertandingan yang nantinya juga membagikan berbagai macam hadiah yang menarik bagi para pengunjung.
Selain itu juga nanti malam ini, tepatnya pada pukul 6.15 waktu Indonesia Barat juga akan diselenggarakan konser final Piala Dunia.
Yang nantinya akan diisi.
Dengan penampilan berbagai band papan atas seperti salah satunya ada Slank.
Dan perlu diingat juga bahwa masyarakat terutama yang datang ke sini, mereka ingin menyaksikan sensasi atau merasakan sensasi berbeda.
Menonton Piala Dunia dengan nonton bareng pada layar raksasa berukuran 300 meter persegi yang disebut adalah salah satu layar terbesar yang ada di Indonesia.
Dan seperti Anda bisa lihat di depan saya itu.
Itu adalah layar raksasa nanti di mana puluhan ribu orang akan menyaksikan pertandingan final Piala Dunia 2018 antara kesebelasan Prancis melawan Kroasia.
Dan mungkin kita akan menuju ke sana untuk lebih dekat.
Seperti Anda bisa lihat seperti apa suasananya.
Dan selain itu juga pada hari ini, pada sore ini juga di mohon maaf saya nggak ngos-ngosan karena tadi lompat-lompatan untuk memeriahkan acara nonton bareng ini.
Juga tadi Transcorp menggiring bola.
Berukuran 180 cm dengan berat 25 kg dari kawasan The Breeze menuju ke Sunburst.
Menuju ke kawasan lapangan Sunburst di mana tempat saya berada.
Lagi-lagi mohon maaf, tampaknya memang sangat ramai.
Jadi harus bersenggol dengan orang-orang.
Dan itulah layar terbesar yang ada di seluruh Indonesia.
Selain itu juga mungkin sebagai sedikit prediksi.
Karena memang saya juga pecinta sepak bola.
Sehingga memang banyak yang memberikan prediksi.
Hari ini Kroasia memang tidak terlalu diunggulkan.
Artinya mereka mencatat sejarah sebagai negara dengan posisi ranking terendah di FIFA.
Yakni 20 yang berhasil masuk ke final Piala Dunia.
Sedangkan Prancis mereka menempati posisi ketujuh.
Nah, dalam hal ini Prancis sedikit diunggulkan.
Karena mereka memiliki waktu istirahat lebih lama, sekitar 24 jam.
Selain itu, Prancis juga melewati.
Seluruh pertandingannya dalam waktu normal 90 menit.
Sedangkan Kroasia sendiri, mereka harus waktu.
Dan bahkan dua harus menyelesaikannya melalui penalti.
Sehingga banyak pemainnya juga mengeluhkan rasa kecapean.
Tapi meski itu harapan besar ada di Kroasia. 4,2.
Juta penduduknya atau setara dengan penduduk yang ada di Bali.
Sangat berharap Kroasia dapat membawa pulang.
Piala Dunia 2018 itu sendiri.
Tapi memang hal itu tampaknya tidak akan mudah.
Karena memang Prancis sendiri.
Mereka dengan segudang pemain yang berpengalaman.
Yang melalang buana yang bermain di liga-liga top yang ada di Eropa.
Mereka juga pasti ingin mengobati rasa kekecewaan setelah kalah.
Dari Portugal pada ajang Piala Eropa tahun 2016 yang lalu.
Kita akan tunggu.
Seperti apa laga final nanti tampaknya meriah sekali ya.
Jadi silakan bagi masyarakat yang ingin nobar bersama dengan Transcorp.
Langsung ke lapangan Sunburst di BSD.
Terima kasih Ardita Utama.